Seperti apa sebenarnya serangan di dunia siber?
Berikut saya tampilkan data real time serangan siber global dari situs keamanan siber Kaspersky.
Kita lihat Indonesia berada di posisi berapakah?
Ini merupakan data real time dari website Kaspersky.
Kita lihat Indonesia berada di urutan ke-6 sebagai negara yang paling banyak diserang.
Ada keterangan warna-warni di samping sebelah kiri yaitu OAS, ODS dan juga KAS.
Dan yang paling tinggi kasusnya yang ditemukan oleh Kaspersky di Indonesia adalah
Yaitu Kaspersky Anti-Spam atau peretasan email-email yang mencurigakan dan tidak diinginkan.
Anda pasti tentunya setiap hari menerima email ataupun juga menerima kiriman email dari orang yang mungkin tidak diketahui.
Dan kemudian masuk ke dalam jang.
Inilah yang masuk ke dalam file ataupun data dari Kaspersky yang dimasukkan ke dalam kasus KAS.
Pada Indonesia pada saat ini ada data real time.
Indonesia menjadi urutan ke-6 negara yang paling banyak diserang oleh kejahatan siber.
Kita lihat kasnya ini ada hampir bahkan 400 kasus yang ditemukan oleh situs Kaspersky.
Sementara untuk OAS itu on access scan.
Ini adalah peretasan ataupun juga serangan yang terjadi pada saat mengakses suatu file.
Jadi pada saat Anda membuka atau mengcopy dan juga menyimpan sebuah file masuk serangan di dunia siber.
Untuk Indonesia saat ini untuk
OAS ini ada 146 kasus lebih yang ditemukan oleh situs Kaspersky saat ini.
Karena ini merupakan data real time dari Kaspersky.
Sementara untuk ODS, ODS ini adalah on demand scan.
Jadi peretasan ataupun serangan yang terdeteksi pada saat memindai virus secara manual.
Pada saat Anda membuka file, biasanya Anda ingin men-scan dulu atau memindai apakah terdapat virus di file tersebut.
Nah, pada saat Anda melakukan secara

Itu juga ada serangan yang bisa saja masuk ke dalam website ataupun juga ke dalam email yang sedang Anda login ataupun yang sedang Anda akses.
Dan pada saat ini kasus ODS yang ditemukan oleh Kaspersky di Indonesia berada di angka 111 ribu kasus.
Indonesia ini menjadi negara ke-6 saat ini karena ini data real time.
Kembali data real time dari website Kaspersky terkait dengan serangan di dunia siber yang masuk ke Indonesia.
Negara pertama itulah negara kita.
Masih dari ASEAN, negara tetangga kita yaitu Vietnam.
Vietnam ini adalah menjadi negara yang paling banyak diserang secara ataupun melalui dunia siber.
Kita lihat di Vietnam ini menjadi nomor satu negara yang diserang secara di dalam dunia siber versi Kaspersky.
Kita lihat untuk data datanya, walaupun kalau kita lihat dari jumlah kasusnya memang masih lebih banyak Indonesia untuk kas.
Ini kembali kas ini mencapai 306 3.
Juta bahkan.
Tiga juta lebih kasus ditemukan di Vietnam saat ini.
Sementara untuk OAS ada hampir 500 ribu kasus.
Sementara ODS ada 571 ribu kasus.
Kita bergeser ke negara kedua.
Negara kedua yang pada saat ini paling banyak diserang melalui dunia siber adalah Rusia.
Rusia menjadi negara yang memang kita tahu banyak sekali di sana intel-intel.
Yang juga terus mengawasi.
Paling tidak pergerakan di dunia dan juga ternyata banyak juga diserang dari negara lain, dari negara luar ataupun dari negara sendiri.
Karena Kaspersky tidak menunjukkan dari mana serangan tersebut muncul.
Namun paling tidak Kaspersky menunjukkan data untuk secara kasusnya.
Kita lihat data kas yang ada di Rusia saat ini mencapai 580 ribu lebih kasus.
Sementara yang paling tinggi justru data ODS.
Data ODS di sana mencapai 915 ribu kasus lebih.
Sementara untuk OAS.
Ini mencapai 729 ribu kasus lebih.
Selain Rusia, ada negara besar lainnya.
Kita kembali ke Asia.
India menjadi urutan nomor 3.
Negara yang saat ini paling banyak diserang melalui dunia siber.
Dan kasusnya, untuk kasus yang masuk dalam KAS ini bahkan lebih banyak daripada yang ditemukan di India.
Walaupun hanya tidak sampai setengahnya yang terjadi di Vietnam.
Untuk kasus di India yang masuk ke dalam
KS ini mencapai lebih dari 1 juta kasus.
Sementara untuk OAS dan ODS.
Ini masing-masing 238 ribu lebih kasus.
Dan juga 425 ribu lebih kasus.
Kita bergeser ke negara maju.
Justru negara maju juga paling banyak terkena serangan.
Di sini kita bergeser ke zona Eropa.
Untuk zona Eropa yang paling banyak diserang melalui dunia.

Pada saat ini adalah negara.
untuk negara jerman
Kita lihat di Jerman pada saat ini kasus yang masuk melalui email yang tidak diinginkan.
Ataupun juga email yang tidak diketahui pengirimnya.
Ini mencapai bahkan lebih dari 1 juta unit.
Sementara untuk kasus yang ditemukan pada saat Anda mendownload ataupun juga membuka file.
Ini mencapai lebih dari 170 ribu kasus.
Sementara untuk ODS pada saat Anda melakukan scan secara manual.
Ini mencapai 381 ribu kasus.
Kita bergeser lagi ke negara terakhir.
Kita bergeser ke negara besar lainnya itu Tiongkok.
Untuk Tiongkok pada saat ini menjadi negara ke-10 terbesar.
Memang lebih rendah secara urutan dibandingkan dengan Indonesia yang menjadi urutan ke-6.
Untuk negara dengan serangan dari dunia siber yang masuk ke negara Tiongkok.
Ini menjadi urutan ke-10.
Dari kasus kas untuk yang email junk ataupun email yang tidak diinginkan.
Ini mencapai 180 ribu lebih kasus.
Sementara untuk scan manual untuk virus.
Tidak berbeda jauh dengan Indonesia.
Sementara untuk serangan yang masuk melalui pada saat kita mendownload ataupun juga membuka file.
Ini mencapai hampir 100 ribu lebih kasus.
Kita lihat data dari Kaspersky ini memang menunjukkan data real time.
Betapa serangan dari dunia siber ini memang tidak hanya menyerang negara-negara besar saja.
Namun juga negara kecil.
Bahkan ekonomi kecil kita bandingkan dengan Vietnam yang justru menjadi negara dengan serangan dunia siber terbesar di dunia saat ini.